Diego, aku akan bayar semua kelicikan kamu ke aku.
Aku tahu kamu pasti gak mau maafin aku kan?
Tapi beneran deh, aku tuh korban kekerasan.
Makanya aku kayak gini sekarang.
Gak ada sopan santunnya nih anak.
Mona udah pergi, dia nggak di sini.
Ini berani-berani dia ngelabuin gue nih.
Ngelabuin apa sih?
Udah tante, ini aku buru-buru.
Tuh anak kenapa sih aneh banget?
Kayaknya emosi lagi.
Mau apa dia sama Mona?
Nomor yang Anda
Pokoknya gue gak mau tau, lo harus cari Mona sama Arshila.
Jangan sampai mereka kabur, ngerti?
Udah pergi sana.
Itu ada urusan apa?
Kamu manggil orang-orang itu?
Aku suruh mereka cari Mona sama bayinya, Tante.
Bukannya Mona bilang.
Kalau dia tidak tahu menahu soal bayinya.
Tapi sekarang kenapa kamu bilang?
Mona kabur bawa bayinya.
Itu dia, Tante.
Aku udah ikutin Mona sampai ke apartemen Tante Citra, ya.
Aku udah tungguin dia sampai keluar.
Tiba-tiba Raja nelpon aku.
Dia nuduh aku.
Sampai akhirnya aku udah masuk.
Aku udah masuk ke apartemen Tante Citra.
Tapi Mona nggak ada.
Itu gak aneh?
Kamu tahu artinya?
Udah akuin aja kalau itu emang kesalahan kamu.
Gak usah pakai ngeles.
Kalau memang kenyataan kesalahan kamu.
Cukup, cukup Tante marah-marahnya.
Udah, tolong sekarang biarin Diego.
Itu tugas kamu.
Cari sampai ketemu.
Lo dengerin gue ya.
Gue gak tahu Mona di mana.
Ada juga.
Gue yang harus nanya.
Bayi gua di mana?
Gue gak habis pikir ya.
Kenapa Mona kabur dari gue?
Kalau emang dia harus menghindarin orang.
lo gak usah baik ngomong
Lo mending kasih tahu gue.
Bayi gua di mana?
Kalau enggak, gue bakal lapor lo polisi.
Lu mau laporin gue ke polisi?
salah alamat lu
Salah alamat lu.
Kalau alamat gimana?
Salah alamat gimana?
Sebelum Mona hilang, ya.
Itu artinya sama aja mungkin lo yang ngusulin Mona buat.
Buat pergi dari gue.
Gue akan cari Mona sampai ketemu.
Kalau emang dia kabur,
Gua rasa dia ke terminal bis.
Kalau emang bener lo gak tahu Mona di mana.
mendingan sekarang kita cari sama sama aja
Apa? Dan.
Dan apa untungnya juga?
Dan sejak kapan Diego punya bayi?
Kok aku aja gak pernah tahu dia punya istri yang kemudian melahirkan anak?

Serah deh.
aku gak peduli siapa istri diego yang melahirkan bayi itu
Siapa istri Diego yang melahirkan bayi itu intinya.
Ternyata Diego ini punya bayi.
Diego, aku akan bayar semua kelicikan kamu ke aku.
Aku tahu kamu pasti gak mau maafin aku kan?
Tapi beneran deh, aku tuh korban kekerasan.
Makanya aku kayak gini sekarang.
Nah, sekarang mendingan kita laporin aja ke polisi, ya.
Biar kasus lo ditanganin polisi.
Ya, tadinya aku sih juga mikir kayak gitu.
Tapi enggak, aku gak mau.
Takutnya setelah itu pacar aku malah makin jahat.
Soalnya aku gak punya siapa-siapa lagi.
Mamaku udah ngebuang aku gara-gara aku lebih milih laki-laki itu daripada.
Dengerin nasihat mama aku.
Yaudah, sekarang lebih baik lo lupain cowok lo itu ya.
Lo gue antar balik.
Kamu baik banget sih.
Aku jadi terharu.
Ini fotonya. Aduh mas, maaf ya, saya nggak lihat. Dia bawa bayi. Saya nggak ngeliat mas, maaf ya.
Mungkin aku harus pindah ke Jogja karena di sana nggak ada yang kenal sama aku.
Sheila. Neng, anaknya sakit kali itu. Mendingan dibawa ke rumah sakit itu. Kasian. Sakit? Ya.
Mana? Bang, lihat perempuan nggak bawa
Bayi bang.
Muda. Wah, nggak lihat ya, Mas? Nggak lihat. Mas Rena, ini mama kamu bawa kamu ke rumah sakit.
Biar aku aja yang urus.
Enggak, aku gak akan kasih ke kamu.
Ini kasihin ke aku.
Biar aku aja yang urus.
Diego itu banyak salah sama aku.
Aku gak akan kasih bayi ini ya.
Dewa, aku boleh nggak pegangan di pinggang kamu? Pegang-pegang aja.
Pacar kamu marah nggak?
Gue juga yang kena masalah.
Sumpah deh.
Deh.
Baru kali ini ketemu sama cowok yang baik banget kayak kamu.
Kali. Dewa.